Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita kasih tepuk tangan untuk diskusi malam hari ini. Luar biasa. Tapi sebelumnya kita
Sapa-sapa dulu ini narasumber kita. Boleh, silakan Duto. Ada Bapak Jakfar Sidik dari Nasdem. Mantap. Kemarin abis bikin
Acara gede banget di GBK tuh. Oh, apel perubahan. Bukan, Ultahnya Surya Paloh. Oh, acara bertepatan. Ya.
Betul. Tapi kita nggak cuma kedatangan itu juga toh. Kita kedatangan Bang Putra Nababan. Apa tuh?
Wish. Akhirnya mampir ke Political Show. Wih. Tadi aku sempat nanya Bang ke kreatif Bang, kenapa ngundang
Putra Nababan kreatif tegas menjawab karena Opung Pandanya nggak bisa. Ini udah. Jadi adanya.
Bapak Putra Iya. Yang mana aja deh yang bisa deh. Ya, tapi ngomongin tema kali ini nih. Yuk. Perubahan.
Versus berkelanjutan. Ih, seru banget. Rakyat pilih yang mana? Betul. Sebenarnya rakyat pilih yang mana tuh udah kelihatan.
Ciri-cirinya mereka pilih yang mana kan? Ya. Kalau rakyat yang pilih perubahan, itu pasti rakyat.
Yang belum kebagian jabatan, rakyat yang merasa belum nyaman, dan rakyat yang mengganti kata.
Pemerintah dengan rezim. Nah, biasanya begitu. Biasanya seperti itu. Begitu tuh, itu pengen perubahan tuh. Sedangkan rakyat yang
Memilih berkelanjutan itu adalah rakyat yang sudah mendapatkan jabatan. Betul. Rakyat yang sudah nyaman.
Dan rakyat yang dekat dengan PDI. Biasanya begitu. Biasanya begitu. Biasanya begitu. Bahkan nih, Dok, ada yang menarik nih. Apa tuh? Di acara Paksi
Kemarin, Apeksi kemarin, ya di acara Apeksi kemarin itu para baca pres diundang untuk berpidato. Apeksi. Apeksi.
Pidato di sana, tiga-tiganya. Tiga-tiganya. Oke. Dan pakar gestur Handoko Gani menyimpulkan kalau Bapak
Prabowo sekarang itu pidatonya berusaha menjadi seperti Pak Jokowi. Wah, ada tuh beritanya benar. Ada, ini.
Menurut gua dong. Loh, kenapa bahaya? Kalau Bapak Prabowo menjadi Pak Jokowi, artinya Pak Jokowi aja dua.
Oh benar, benar. Iya. Benar. Pak Jokowi satu aja itu udah ada narasi 3 periode. Ya. Iya. Gimana kalau Pak Jokowi
Berlipat ganda. Iya. Jadi? Jadi 6 periode. Oke, menarik, menarik, menarik. Cerdas, cerdas, cerdas. Tapi juga ya, Pak.
Handoko Gani juga ngomong. Apa tuh? Di pidatonya Pak Anies, Pak Anies malah berusaha jadi Pak Prabowo. Berarti kalau gitu nanti Pak Prabowo
Jadi ada dua. Yang kasihan siapa? Bang Andre. Dia mikir capresku yang mana ya? Ada dua, jadi bingung.
Tapi kalau kita lihat ya, ngomongin berkelanjutan atau ngomongin tentang perubahan, ini kan sebenarnya tinggal
Pilih program mana yang mau dilanjutin, mana yang enggak sebenarnya ya Bang Abang. Betul. Ini ibaratnya ini tiga capres.
Ini lagi datang ke kondangan. Ya. Datang kondangan dia ngeliat meja prasmanan, banyak lauk-lauknya. Itu isinya.
Program-program Pak Jokowi. Dia tinggal pilih itu mau ngambil mana, mana yang nggak diambil. Ya. Pak
Ganjar datang ngeliat, wih, enak-enak semua nih program ini. Saya ambil semua kecuali yang revolusi.
Mental. Kenapa, Pak? Narasinya udah basi. Nggak diambil. Ya. Nggak diambil lagi. Biasanya di belakang ada yang ngantri tuh. Ada yang ngantri.
Yang ngantri di belakang Pak Anies. Wish. Pak Anies ngelihat, saya nggak mau ambil semuanya. Kecuali IKN nih, karena
Udah jadi undang-undang. Oh, harusnya. Jadi mau nggak mau saya ambil lah, bodo amat dah.
Jadi harus diambil ya. Betul. Dan kau tahu di mana Pak Prabowo? Di mana tuh? Dia nggak ngantri, dia
Cuman mondar mandir. Ngapain tuh mondar mandir dia? Nggak ikutan ngantri? Nggak ikut ngantri, jadi tinggal tinggal.
Oke, boleh, boleh, boleh, boleh. Agak soft ya malam ini ya. Kenapa kalian takut undang-undang ITE ya?
Karena kita dengar-dengar makin kuat nih UU ITE. Terima kasih Aldo dan juga Duto, teman-teman dari
Sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini dan terima kasih kepada para narasumber yang sudah.
Hadir di studio Political Show dan juga teman-teman mahasiswa dari Universitas Tanjung Pura Pontianak.
Kalimantan Barat. Kita akan ketemu lagi minggu depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.